Pendiri Alibaba Group Jack Ma bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Presiden Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Dalam pertemuan ini kepada Jack Ma, Presiden Jokowi sempat menceritakan seputar aksinya mengendarai sepeda motor saat opening ceremony Asian Games 2018 pada 18 Agustus lalu.
Jokowi berterima kasih atas kesediaan Jack Ma hadir pada penutupan Asian Games 2018 Minggu esok.
Salah satu orang terkaya di Tiongkok ini mewakili kota Hangzhou yang akan menjadi tempat perhelatan Asian Games pada 2028.
Jack Ma hadir dalam penutupan Asian Games di Gelora Bung Karno esok sebagai panitia penyelenggara.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden didampingi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menkom Info Rudiantara, dan Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Jack Ma yang hadir sebagai penasehat e-commerce Indonesia pun mengusulkan pembentukan Jack Ma Institute.
Ya, nanti besok dibahas detailnya. Ini kan hanya suatu konsep gitu ya, untuk diusulkan untuk membuat semacam Jack Ma Institute.
Karena kan bagi Jack Ma bisnis itu bukan nomor satu lagi kan, ya udah mau diapain lagi bisnisnya juga pasarnya segini-gini aja.
Tapi bagaimana kita tanda kutip memanfaatkan pemikiran-pemikiran Jack Ma sebagai tanda kutip guru gitu kan.
Dan beliau juga sebagai advisor terhadap steering committee.